Kita bicara sepak bola Indonesia sekarang yang lebih banyak ributnya daripada prestasinya.
Hasil Kongres luar biasa PSSI menetapkan Kongres pemilihan tahunan akan digelar pada 17 Oktober mendatang.
Komite Pemilihan PSSI pun telah memutuskan awal pendaftaran calon ketua umum PSSI pada 22 Agustus nanti.
Seusai masa pendaftaran, Komite Pemilihan akan menentukan nama-nama yang akan bertarung dalam pemilihan.
Paling lambat sehari sebelum Kongres atau pada 16 Oktober 2016.
Selain itu, dalam kongres pemilihan tahunan nanti akan dipilih wakil ketua umum dan 12 anggota Komite Eksekutif PSSI.
Hal ini dilakukan sesuai dengan hasil Kongres Luar Biasa PSSI 3 Agustus lalu.
Semua calon yang mendaftar harus memenuhi persyaratan yang tertuang dalam Statuta Dana Elektoral Code PSSI.
Termasuk persyaratan administratif seperti pemeriksaan dokumen yang akan dilakukan Komite Pemilihan.
Jadi ada beberapa persyaratan.
Memang yang harus dipenuhi oleh calon-calon baik itu ketua umum, wakil ketua umum, ataupun exco.
Tapi koridor kerja kami adalah statuta PSSI dan electoral code-nya PSSI.
Seperti misalnya harus mengurus bola, pernah menjadi pengurus klub atau asprov sebanyak 5 tahun, dan lain sebagainya.
Tapi yang intinya itu.